Bahkan juga kalau menurut saya sampai dengan level program-program.
Bagaimana air menjadi wahana untuk kesejahteraan bersama.
Beda dengan di Indonesia yang secara online, di sini sekolah-sekolah masuk.
Derajat Wibowo, Ketua Dewan Pakar PAN.